Ia mengutip dari laman MUI ya, kami kutip dari laman MUI yang menyebutkan bahwa tujuan dari halal bihalal ini untuk menyambung silaturahmi.